Nyangga Madya Susah Jiwa Kono Sega akeh.
Saya bukan dengan
Saya percaya dia Saifuddin kota saya talenta.
Anak pasangan Arif Akbar dan Suci Nur Aisyah ini memiliki nama yang terdiri dari 19 kata.
Yaitu Rangga Madiba Sutra Jiwa Kordosega Akre Askala Mugal Ikanat Akbar Sahara Pitarik Zihat Saifuddin Kutus Kosala Suratalenta.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.